Presiden Joko Widodo saat membuka pameran UMKM Ekspor Brilliantpreneur 2019 Jumat pagi.
Presiden sempat menikmati secangkir kopi serta berkeliling meninjau peserta dan produk pameran.
Presiden berpendapat pasar nasional jangan sampai dibanjiri oleh produk-produk impor.
Bagaimana kita bisa berkompetisi dengan mereka dengan produk-produk impor itu.
Jangan sampai kita meninggalkan pasar domestik, terlalu konsentrasi ke ekspor.
Sehingga yang di dalam negeri justru diserbu oleh barang-barang dari luar.
Presiden melanjutkan, kontribusi ekspor masih didominasi pengusaha besar dengan bagian 85,6%.
Sedangkan pengusaha kecil dan UMKM sekitar 14%.
Direktur Utama Bank Rakyat Indonesia, Sunarso mengatakan pihaknya telah menyalurkan kredit ke pengusaha UMKM sebesar 701 triliun.
Atau setara 78% dari total kredit BRI sebesar Rp903 triliun.
hingga tahun dua ribu sembilan belas
Selama 2019 ini, nasabah UMKM BRI yang telah naik kelas sebesar 1,2 juta nasabah.
Dan bila diakumulasikan selama 2 tahun sejak 2017, maka total nasabah BRI yang telah naik kelas sebanyak 5,5 juta nasabah.
Yang ketiga, selain itu, kami juga secara aktif melaksanakan berbagai kegiatan.
Kegiatan yang terkait dengan pemberdayaan UMKM ini, pertama, pembinaan rumah kreatif BUMN dengan melakukan pelatihan terhadap lebih dari 328.000 anggotanya.
Kegiatan UMKM Export Brilliantpreneur 2019 ini ditujukan agar UMKM naik kelas menjadi pengusaha menengah dan besar.
Juga menjadi pengusaha yang mampu bersaing di pasar global melalui aktivitas ekspor.

Pameran binaan BRI ini terdiri dari berbagai bidang usaha seperti fashion, makanan minuman, kerajinan, dan home decoration.
Untuk omset saya baru 500 juta.
Untuk mengembangkannya saya masih butuh lagi untuk pengembangan produk kami.
Jadi untuk omsetnya kita mau go internasional.
Ekspor kita masih kecil-kecilan, tapi udah mulai masuk Malaysia, Brunei.
Dan sudah ada juga permintaan ke Arab Saudi kemarin.
Kendalanya kita belum sanggup kapasitasnya karena masih terkendala dengan mesin.
Jadi harus menambah mesin dulu.
Karena permintaannya lumayan besar, 50 ton.
Dalam pameran kali ini, hadir pengusaha-pengusaha dari luar negeri untuk melakukan pembelian produk UMKM.
Okay, we were here, we were invited by the Indonesian Embassy of Manila.
And also, of course,
BRI Bank for us to explore the goods that we can sell internationally.
Now that we have noticed that the Indonesia is already leveled up in their quality and in their prices to
That they can compete already in the international.
Market. So we saw a lot of potential in the rattan furniture, for instance, and the fashion handbags and some garments.
Dalam pameran kali ini, para UMKM mendapatkan pelatihan dari para ahli terkait prosedur ekspor.
Lisensi dan sertifikasi produk halal, serta bisnis matching.
Antara UMKM dengan pembeli luar negeri.
Ke depan, Bank BRI mengembangkan aplikasi di mana setiap UMKM bisa menilai diri sendiri mengenai permasalahan.
Yang dihadapi secara online dan mendapatkan solusi terbaik dan tercepat dari para ahli.
Agung Happy, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.